Indonesia mampu menang dengan skor 3-2 atas Curaçao saat leg pertama digelar beberapa waktu lalu.
Bagaimana dengan pertandingan kedua malam ini?
Diego, ini kans Indonesia bagaimana ya?
Karena kita tahu bahwa Dimas Drajad diperkirakan tidak bisa memperkuat Indonesia pada malam hari ini.
Bagaimana dengan skema lain dengan menggunakan penyerang-penyerang sayap?
Dan juga mungkin penyerang nomor 9 diganti dengan M. Rafli, kemudian ada Ramadan Sananta.
Seperti apa prediksi Anda?
Ya, selamat petang Dea.
Betul sekali, Timnas Indonesia akan kembali berhadapan dengan Timnas Curaçao di Stadion Pakansari Bogor.
Terima Dimas Derajat dan juga Ricky Kambuaya.
Kemudian Asnawi Mangkualam.
Kemungkinan besar tidak akan bisa diturunkan pada pertandingan pada malam hari ini.
Tentunya suatu hal yang menjadi perhatian bagi timnas Indonesia.
Mengingat Dimas Drajad merupakan salah satu pemain kunci pada pertandingan pertama lalu.
Yang dimenangkan oleh skuad Garuda dengan skor
3-2, di mana Dimas Drajad sendiri mencatatkan satu gol di pertandingan tersebut.
Menarik untuk ditunggu siapa yang akan dipasang oleh pelatih Shin Tae-yong pada pertandingan kali ini.
Apakah akan memasang
Muhammad Rafli yang selama ini sempat menjadi andalan Shin Tae-yong sebagai starting line up.
Atau ia akan memasang Ramadan Sananta yang saat ini performanya sedang naik di Liga 1 bersama dengan PSM Makassar.
Kita tunggu seperti apa nanti.
Satu bersama dengan PSM Makassar.
Kita tunggu seperti apa nanti.
Pertandingan ini merupakan pertandingan persahabatan FIFA Match.
Tidak ada cup atau piala yang diperebutkan akan.
Tetapi memang pertandingan ini dapat mempengaruhi peringkat Indonesia atau peringkat FIFA Indonesia.
Di mana pada pertandingan sebelumnya Indonesia sendiri sudah mampu menaikkan peringkat karena berhasil menang 3-2.
Yang berada di peringkat 150.
Indonesia berhasil naik ke peringkat.
153.
Akibat tambahan 7,41 poin.
yang diterima berkat kemenangan tersebut.
Dan ini membuat Indonesia berhasil mengumpulkan 1.026,6 poin sejauh ini.
Berhasil mengumpulkan 1.026,6 poin sejauh ini.
Tentunya dengan memenangkan pertandingan melawan Indonesia akan berpotensi ke peringkat.
Kalau kita berbicara pertandingan persahabatan tentu fokus utamanya bukan poin.
Dari FIFA tersebut, akan tetapi bagaimana game model yang ingin diterapkan oleh Shin Tae-yong.
Terutama menuju Piala AFF di Desember nanti, kemudian Piala Asia di tahun depan dapat berjalan dengan baik.
Kita ketahui pada pertandingan sebelumnya melawan Curaçao.
Timnas Indonesia sudah cukup baik menampilkan permainan yang lebih proaktif.
Dengan menekan timnas Curaçao di area pertahanannya sendiri, melakukan press.

Usahakan sebisa mungkin permainan tetap berjalan di area pertahanan Curaçao.
Kemudian progresi dilakukan juga secara konstruktif oleh timnas Indonesia dari lini ke lini dengan umpan-umpan pendek.
Dan pendekatan ini terbukti berhasil, contohnya terutama pada gol yang dicetak.
ketika itu gol terjadi melalui skema transisi negatif indonesia kehilangan golnya kemudian langsung dilakukan counter press oleh pemain timnas indonesia
Skema transisi negatif Indonesia.
Kehilangan bola kemudian langsung dilakukan counter press.

Bisa langsung melakukan penyerangan ke area pertahanan timnas Curaçao dengan kombinasi umpan-umpan pendek di depan kotak penalti.
Berhasil membuat Marc Klok berdiri bebas, menggiring bola masuk ke dalam kotak penalti dan berhasil mencetak gol.
Tentunya skema skema ini yang kita harapkan dapat diterapkan kembali oleh timnas Indonesia pada pertandingan nanti.

dan berhasil melakukan delapan diantaranya

Terus berbuat serangan-serangan yang berbahaya ke area pertahanan timnas Curaçao.
Dan apabila hal tersebut dapat dilakukan oleh anak-anak asuh Shin Tae-yong,
Maka bukan tidak mungkin Indonesia dapat kembali meraih kemenangan.
Dan memperbaiki kembali peringkatnya di peringkat FIFA nanti.
Baik, menarik, kita akan tunggu starting 11 yang akan dirilis oleh pelatih Shin Tae-yong.
Karena kita tahu bahwa permainan dari kaki ke kaki kemarin memang benar-benar menarik ya.
Diego, terima kasih.
Diego, laporan langsung dari Kabupaten Bogor, Jawa Barat.